Ini hal yang sangat penting.
Mengenai Pak Hasraf.
Kenapa sama Pak Asraf?
Dia ingin meminang kamu.
Dan menjadikan kamu istrinya.
Enggak, enggak, enggak.
Davina belum mau nikah, Bu.
Davina masih muda.
Davina masih mau sekolah.
Tapi dia ingin sekali memperistri.
Saya bukannya nggak mau bayar.
Bisa nggak kasih saya waktu satu bulan lagi?
Kamu bilang 1 bulan lagi.
Kamu jangan coba permainkan saya.
Bayar atau kembalikan berlian saya.
Besok saya akan datang lagi ke sini.
Mana berliannya udah dijual.
Mau cari pinjaman uang di mana ya?
Mau jual mobil.
Itu kan belum lunas, masih nyicil.
Ah, pinjam uang sama Pak Hasraf.
Tapi utang saya masih banyak sama dia.
Udah jatuh tempo lagi.
Aduh, saya tuh bener-bener takut banget.
Ntar kalau sampai rumah saya disita sama Pak Hasraf.
terus terang ya jeng
terus terang ya jeng
Dong.
Terus terang ya, Jeng.
Kamu kan tahu kalau si Hasraf itu duren.
ih nora masa duda aja enggak tau

Udah ah. Saya kan lagi serius nih.
Bagaimana kalau Davina kita jodohkan sama Ashraf?
Davina anak saya.
Davina itu kan cantik.
Hasraf itu ganteng dan kaya raya.
Nah, mereka itu pasti cocok.
Bener gak, Jeng?
Betul banget tuh, Jeng Deti.
Saya yakin, Jeng, kalau Davina nikah sama si Hasraf,
Hutang-hutang Jeng itu semuanya pasti lunas.
Dan saya yakin Jeng pasti akan kaya raya, benar nggak?
Usulnya Jeng Yusi boleh dicoba deh.
Bagaimana kalau Davina kita jodohkan sama Hasraf? Davina itu kan cantik, Hasraf itu ganteng dan kaya raya. Kalau Davina nikah sama si Hasraf, hutang-hutang Cem itu semuanya pasti lunas. Minggu depan.
Davina berulang tahun.
Saya akan mengundang Ashraf.
Dengan begitu, saya mudah memperkenalkan mereka.
Dan setelah itu.
Saya akan kaya. Saya akan kaya.
dan setelah itu
saya akan mengundang hasraf
dan setelah itu
Davina.
Merayakan ulang tahun di rumah.
Emang boleh, Bu?
Nanti kamu undang semua teman-teman kamu ya.
Nanti aku mau ngundang si Black, si.
Teman-teman SMP aku, teman-teman SMA aku.
Terus teman-teman kuliah aku.
Tetangga aku semuanya harus diundang, Bu.
Selamat ulang tahun ya.
Cuma bisa kasih.
Ini buat kamu.
Ini aja udah berarti banget buat aku.
Wah, Asraf, saya pikir tidak datang malam ini.
Makasih ya udah datang.
Selamat ulang tahun, Davina.
Semoga semakin cantik.
Makasih ya, Pak.
Davina, gadis yang cantik.
Saya harus mendapatkan gadis ini.
Utang-utang Bu Deti akan lunas semuanya.
Satu lagi, saya akan memberikan Bu Deti 1 M.
Bapak tenang saja. Saya pastikan Davina mau menikah dengan Bapak.
Lalu bagaimana dengan laki-laki semalam?
Oh, maksud Bapak Tori?
Apa? Itu masalah kecil, tenang saja bisa saya bereskan.
selamat pagi tante
Mulai sekarang kamu tidak usah lagi antar jemput Davina.
Emangnya kenapa, Tante?
Oh iya, kamu belum tahu kan?
Mulai sekarang dan seterusnya, Davina akan diantar jemput oleh supir calon suaminya.
Bukan dengan motor bututnya kamu.
Makasih.
terima kasih tante
Toriknya mana, Bu?
Tuh udah berangkat.
Loh, kok malah dibiarin pergi?
Sudahlah, mulai sekarang yang antar jemput kamu itu supirnya Pak Hasraf.
Hah? Kok bisa, Bu?
Kamu berangkat ya.
Dengar baik-baik.
Kalau lo masih mau hidup lama, jauhi Davina.
Ada yang ingin Ibu bicarakan sama kamu.
Ini hal yang sangat penting mengenai Pak Hasraf.
Pak Asraf. Kenapa sama Pak Asraf?
Dia ingin meminang kamu dan menjadikan kamu istrinya.
Enggak. Davina belum mau nikah, Bu.
Davina masih muda, Davina masih mau sekolah.
Tapi dia ingin sekali memperistri kamu, Davina.
Coba kamu pikir, sekolah itu bisa kapan saja.
Tapi ini kesempatan emas.
Kesempatan emas untuk menjadikan kamu istri orang kaya.

Davina nggak ngerti ya sama ibu.
Ibu tuh selalu aja mikirin diri ibu sendiri.
Tapi Ibu gak pernah mikirin perasaan Davina, Bu.
Apalagi ini soal nikah, bukan soal hal yang main-main, Bu.
Ini bukan masalah dengan siapa Davina menikah.
Mana mungkin Davina menikah dengan orang yang Davina tidak cintai, Bu.
Seperti kamu mencintai Torik pemuda miskin itu.
Kalau kamu menikah sama dia, kamu tuh mau makan apa?